aku abis dugeng
Iya, keren kan?
Bener-bener salah pergaulan kamu, Alma ya.
Kamu harus ingat, Alma.
Kamu gak usah deh.
Sok-sokan dugem-dugem segala.
Justru aku pengen, Mas, kayak temen-temen aku.
Orang kaya, gaya mereka keren.
Aku bosan hidup miskin kayak gini.
Aku mau ngomong sesuatu sama kamu.
Ya, aku mau jujur kalau selama ini.

Kamu.
enggak aku serius alma
aku suka sama kamu

Aku suka sama kamu.

Adik kamu ke mana ya? Kok jam segini belum pulang juga?
Ibu khawatir sama dia.
Iya, Nak.
Pakai baju kayak gini.
Ini lagi dandan menor banget.
Rambut pakai diwarnain.
Habis pergi sama teman-teman aku.
Aku.
Iya.

Bener salah pergaulan kamu, Alma ya.
Kita ini bukan orang kaya.
Kamu gak usah deh.
Sok-sokan dugem-dugem segala.
Justru aku pengen Mas.
kayak temen temen aku
Aku.
Gaya mereka.
Aku.

Aku
Kamu jangan keras-keras sama adik kamu.
Gak apa-apa kok kalau sekali-kali dia keluar malam.
Ya bukan sekali-kalinya itu, Bu.
Nanti lama-lama kebiasaan, ketagihan.

Apaan sih, Mas?
apaan sih mas
Kamu jangan berburuk sangka ya.
Ucapan itu adalah doa.
Tuh, dengerin ibu.
Apa setelah itu Alma menjadi semakin parah?
Kalau Fitri tahu soal keadaan mamanya di luar.
Pasti mau.
Kan Ibu, ini tehnya.
Ya, Mbak.
pasti mau marah
pasti mau marah
pasti mau marah
pasti mau marah
pasti mau marah
ibu seperti ditikam sempil
Perubahan demi perubahan wataknya Alma.
Ibu minta tolong pasangkan kaki ya.
Jangan lupa juga.
Kamu jagain adik kamu.
Dia lagi ke rumahnya Bu Dendi.
Ngantar pakaian-pakaian yang sudah ibu setrika.
Ini Bu bajunya.
Lama banget sih Alma.
Iya Bu, maaf saya tadi subuh baru disetrika.
Yaudah, sekarang bajunya kamu bawa masuk.
Ada di dalam. Sebentar ya.
Yaudah Bu, kalau gitu Alma berangkat sekolah dulu ya.
Tante, aku berangkat dulu ya.
Yaudah yuk berangkat.
Itu nyokap lo?
Tapi kok nggak mirip sih sama
Aku lebih mirip sama ayah aku.
Oh, ya udah kalau gitu oke.
Panji dapat besok kuliah, Bu.
Fakultas kedokteran, Bu.
Ibu bangga sama kamu.
Semuanya gratis, Bu.
Ya udah kalau gitu kamu ambil.
Ya, tapi Bu.
Kuliahnya kan di Jogja, Bu.
Itu artinya Panji harus ninggalin ibu.
Kamu gak usah khawatir, Nak.
Kan ada yang nemenin ibu.
Almas.
Apaan sih, Mas?
Teriak-teriak udah malam kayak gini.
Kamu gak usah deket deket sama Chandra ya.
Emangnya kenapa?
Mas? Mas.
emangnya kenapa mas

Lagian emang kenapa sih?
Emang salah aku deket sama dia?

Tapi nanti kalau Mas sudah pergi ke Jogja.
Ingat ya, Al.
Kita cuma punya cita-cita yang harus kita kejar.
Jangan sampai semuanya hilang.
Gara-gara cowok yang kamu kejar.
Lama ya?
Aku bisa buktiin ke Mas Panji.
Kalau aku akan tetap berprestasi di sekolah.
Aku bisa kok, Mas, dapetin apa yang aku mau.
Mas gak usah ikut campur deh. Ini soal

Mau jadi orang sukses.
jadi orang kaya
jadi orang kaya
Ya.
stop ngurusin aku
budaknya abis lagi
Kamu mau pergi sekolah kan?
Ini sekalian ya, tolong bawa ke Bu Dendi.
Ibu udah setrikain ini semua.
Aduh, Bu.
Kan aku mau sekolah buru-buru.
Ibu antar sendiri aja ya.
Ibu kejualan kan nanti?
Sekalian aja antar ke Bu Dendi, ya.
Kamu pakai bedak ke sekolah.
SMA, masa nggak pakai bedak?
Ya biar cantik lah.
Biar nggak pucat gitu loh, Bu, maksudnya.
Kamu dapat dari mana bedak itu?
Dapat dari temen Alma?

Dia baik banget loh, Bu, sama Alma.
Oh ya, nanti ibu jualan gudeg.

Nanti ibu pas jualan jangan pulang dulu ya.
Sebelum gudegnya habis semua.
Ya pokoknya ibu harus laku banget.
Biar dapat uang, terus beliin Alma bedak baru deh.
Apaan sih, ibu norak banget.